Calon Wakil Presiden Sandiaga Salahuddin Uno.
Sarapan pagi dengan menyantap bubur ayam.
Di Jalan Sulanjana, Kota Bandung, Rabu pagi.
Sandi pun sempat heran dengan sajian bubur yang tidak tumpah.
Saat piringnya dibalik.
Sarapan bubur ayam ini dilakukan di bubur ayam Mang Haji Oyo.
Di Jalan Sulanjana, Bandung.
Bersama simpatisan dan pendukungnya,
Sandi memesan bubur ayam ati ampela.
Namun sebelum menyantap, ia sempat heran dan kagum.
Saat piring bubur ayam dibalik.
Tapi tidak tumpah.
Diakui oleh Sandi, bubur ini unik.
Dan merupakan pengalaman pertama kalinya.
Ia menyantap bubur yang enak serta lengket.
Ini menandakan.
Rakyat Indonesia juga harus lengket dan bersatu.
Agar tidak terpecah belah.
Usai menyantap bubur, Sandi sempat bernyanyi bersama pengamen.
Pasangan Prabowo Subianto ini berada di Kota Bandung.
Untuk menghadiri acara Disnatalis peresmian Rumah Juang.
Serta melakukan safari politik di sejumlah tempat di Jawa Barat.